Pemimpin daerah Provinsi Jawa Barat terus melakukan berbagai terobosan dalam upaya digitalisasi berbagai pelayanan publik.
Untuk itu Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meluncurkan aplikasi Jabar Super Apps yang dapat mengakses sejumlah layanan publik. Pada Desember 2022, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meluncurkan
Jawa Barat untuk menyerap aspirasi masyarakat melalui ketua RW langsung ke gubernur. Jabar Super Apps dapat mengakses sejumlah layanan publik seperti urusan perpajakan, layanan kesehatan, informasi lowongan kerja, hingga urusan kependudukan.
Menurut Ridwan Kamil, saat ini hampir semua pemilik menggunakan gawainya tidak hanya untuk berkomunikasi, tapi juga untuk memudahkan segala urusan.
Dan Jabar Super Apps mengkonsolidasi berbagai layanan masyarakat dari setiap kabupaten dan kota.
Kalau kebanyakan apps itu bikin pusing, maka Jawa Barat bikin namanya Jabar Super Apps.
Satu aplikasi untuk ratusan urusan-urusan yang ada di Jawa Barat.
Kemudian kita punya 80-an anak-anak muda yang keren, yang pintar, cerdas, jago coding.
Kita bikin di dapur digital Jawa Barat namanya West Java Digital Service.
Setiap problem kita selesaikan dengan inovasi-inovasi digital.
Cara itulah yang membuat Jawa Barat juara.
Kehadiran Jabar Super Apps ini merupakan
Pengembangan dari aplikasi Sapa Warga.
Di mana aplikasi digital Pemda Prof Jabar itu telah meraih penghargaan Recognition of Excellence dari OpenGov.
Karena dinilai berhasil memanfaatkan teknologi untuk sektor pelayanan publik.
Berdasarkan data pencapaian akuisisi user RW di Sapa Warga,
Sebanyak 214.275 masyarakat telah mengunduh aplikasi Sapa Warga.
Dan sebanyak 99.237 terhitung sejak perilisan pada 18 Desember 2022 hingga tanggal 10 Juli 2023.
Sedangkan fitur tersedia sebanyak 14 fitur.
Yang merupakan hasil integrasi dengan layanan publik yang berasal dari 11 perangkat.